Keluarga Joko Widodo telah berangkat ke Yogyakarta untuk mengikuti acara Midodareni nanti malam pukul 7.
Untuk mengetahui bagaimana persiapannya sudah ada rekan kami.
Koresponden CNN Indonesia Nova Nayantaka di Yogyakarta.
Selamat sore, Naya.
Naya, silakan dengan laporan Anda, apa yang bisa Anda gambarkan untuk menjelang prosesi midodareni nanti malam di sana?
Novanaya, silakan dengan laporan Anda langsung dari Sleman, Yogyakarta.
Ya, selamat sore Heranov dan juga pemirsa.
Ya, jelang prosesi malam Midodareni yang akan rencananya akan digelar pada pukul 7.
Pada pukul 7.
Ya, selamat sore Heranov dan juga pemirsa.
Jika tadi pagi prosesi siraman telah digelar dari pukul 9 hingga siang hari tadi.
Dan saat ini atau sekitar pukul 7 malam rencananya prosesi selanjutnya adalah Midodareni yang akan dilakukan.
Di mana malam Midodareni ini merupakan malam yang cukup sakral.
Di mana nanti calon pengantin pria yaitu Kaisang Pangarep.
Dan juga keluarga Jokowi akan datang ke kediaman calon pengantin wanita Erina Gudono.
Dan saya akan tunjukkan seperti apa persiapan di kediaman calon pengantin wanita Erina Gudono.
Anda bisa lihat di belakang saya ini merupakan arah menuju rumah kediaman Erina Gudono.
Yang nantinya menjadi tempat malam Midodareni.
Atau malam di mana calon pengantin pria.
Kaisang Pangarep beserta keluarga akan menyandang ke rumah calon pengantin wanita.
Dan bisa dilihat di sini dari petugas Paspampres juga telah datang.
Kemudian juga pemasangan bunga, tenda juga telah disiapkan.
Sehingga di sini bisa dilihat suasananya memang masih pengamanan.
Dan rencananya nanti sekitar pukul 7 keluarga Presiden Joko Widodo akan datang.
Di mana nanti calon pengantin pria Kaesang Pangarep akan membawa sejumlah barang.
Sebagai seserahan yang akan diberikan kepada keluarga calon pengantin wanita Erina Sofia Gudono.
Dan yang menarik, nantinya Midodareni ini merupakan malam yang cukup sakral.
Atau tradisi Jawa yang cukup sakral, di mana ini dilakukan malam sebelum acara.
Digelar pada esok harinya di Pendopo Ambarrukmo.
Kaisang atau calon pengantin pria datang, ini masih tidak diizinkan untuk bertemu dengan calon pengantin wanita Erina Gudono.
Yang memang masih dipingit atau memang sudah dipingit sekitar satu minggu.
Sehingga pada malam Midodareni ini memang malam dikhususkan kepada keluarga calon pengantin pria.
Untuk bisa.
Bisa lebih kenal dan juga lebih akrab dengan keluarga calon pengantin wanita Erina Gudono.
Dan kita masih menunggu seperti apa nanti suasana malam Midodareni di kediaman Erina Gudono di Sleman, Yogyakarta.
Dan tentunya nanti di sekitar area kediaman Erina Gudono ini akan disterilkan.
Karena sekitar pukul 7 malam rencananya rombongan dari keluarga Presiden Joko Widodo dan juga calon pengantin Kaesang Pangarep.
Akan tiba untuk melakukan prosesi malam Midodareni.
Baik, terima kasih untuk update Anda sore ini di program Newsroom.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Nova Nayantaka langsung dari Yogyakarta.